Lantaran menghindar pengendara motor yang menyalip, sebuah bus Transjakarta menabrak pohon hingga terguling di Jalan Tentara Pelajar, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut karena bus Transjakarta dengan kondisi tidak berpenumpang.
Sebuah bus Transjakarta terguling usai menabrak pohon yang berada di bahu jalan Tentara Pelajar Kebayoran Lama, Jakarta Selatan pada Minggu pagi.
Kecelakaan ini bermula ketika bus Transjakarta yang sedang melintas dari arah Palmerah menuju Permata Hijau dikejutkan pengendara lain yang berusaha menyalip dari sisi kanan.
Sopir pun kaget seketika membanting setir dan menabrak pohon.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini. Hal ini dikarenakan kondisi bus Transjakarta yang sedang tidak berpenumpang.
Sementara itu, sang sopir hanya mengalami syok akibat kecelakaan tersebut.
Badru Zamal, Jakarta.